Mas Fari masih inget aja.
Apa pun tentang kamu.
Pasti Fahri akan selalu ingat.
Minyak goreng ketinggalan apa kagak?
Capek dah nungguin dari tadi.
Naro udah umur.
Kesedot ke bibir semua itu.
Buka pintu gerbang.
Kalau nggak ada minyak goreng.
Tidak mungkin ada pisang goreng.
Cepet amat nganterin Pakde ke gerbang.
Ada tuyul pada datang tiba-tiba di dapur. Titi tatut anet, titi tatut anet.
Positi, ini zaman milenial. Zaman yang nggak ada yang namanya tuyul. Kalau kita percaya sama
Tuyul musyrik. Bener tuh, Pok. Denger. Kalau tuyul tuh di mana-mana adanya cuma di sinetron, di TV-TV. Pade, Pak Herman.
Siti ngeliat di mata, hidung, mulut, semuanya ngeliat.
Pade, langsung. Mana Siti bohong, Ci? Ya Allah. Baik, Pade, itu tuyul minum kopi Pak Herman.
Sampai habis. Jangan-jangan itu dibilang sesajennya Pak De, Pak Herman. Ayo dah coba.
Juga pada bercandaan aja. Aduh. Ade, jangan-jangan minyak goreng kita yang
Hilang itu perbuatan tuyul, Pakde. Tuyul, bener. Tuyul yang ngambil.
Iya, Pak Ustadz. Ustazah Jihan, tadi sore juga Empok ngeliat tuyul di dapur.
Serem banget, serem. Serem empok. Betul kan, Po?
Tuyul. Udah ya, nggak usah ngomongin tuyul terus. Kan ada yang bisa kita omongin selain itu yang berfaedah.
Dan bermanfaat.
Ustadz Musa yang baik dan santun ini sangat setuju dengan pendapatnya Ustadz Jihan.
Lebih baik kita membicarakan hal-hal yang bermanfaat atau berfaedah.
Bagaimana kalau kita membicarakan tentang kapan tanggal yang tepat?
Pernikahan Ustadz sama Ustazah Jihan.
Ujung-ujungnya ke situ Pak Ustadz.
Empuk apa nih? Sekali-sekali modusin.
Yang dimodusin itu wanita yang modis.
Wah, rongsok dong ujung-ujungnya.
Aduh, Pak Ustadz Arariano.
Pokoknya udah ya, Ustadz Musa yang baik dan santun ini.
Tidak mau kalian ngomongin lagi tentang tuyul, tuyul, dan tuyul.
Mendingan kalau mau bahas Mbak Yulnya cantik.
Yaudah ustazah kalau begitu.
nentuin tanggal pernikahan mbak gedung ya
Enggak, bercanda. Maksudnya kita kembali ke aktivitas kita masing-masing.
Positi boleh tuh kalau mau ke dapur lagi mandiin tuyul ya.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
baik semua ya

Pokoknya mau cuci piring dulu.
Assalamualaikum.
Pokoknya kita harus cari tuyul itu nyampe ketemu.
Bagi yang berani aja.
Kalau yang nggak berani.
Abis itu tutup selimutnya.
Nanti palingan gini. Haikal, Udah.
Ya udah kalau gitu kita pencar, oke?
Pasti mau nginjek aku kan?
Lapar banget lagi perut.
Pokoknya kita harus cari tuyul itu.
Sebelum keduluan Haikal sama Ismail.
Ada satu permasalahannya.
Lukman itu takut sama tuyul.
Kamu cupu banget jadi orang.
Kamu denger suara tangisan orang.
Suara tangisan orang.
Lukman tahu dari mana?
Siapa tahu dia tuyul.
Ada lampu taman.
Buka lampu taman.
Gak boleh ngeledek.
Kamu juga ngeledek tadi ya.
Lukman tahu nih.
Kali kita cek dulu.
Mas Fari masih inget aja. Iya dong. Apa pun tentang
Pasti Fahri.
Warna Mejiku Hibiniu yang berbentuk love-love. Gok.
Malu. Belum dibuka. Aku bukain ya buat kamu ya. Bentar ya.
Ya Allah, ini apa? Nyangkut lagi. Ah. Hah. Gak positif, gak anak-anak, semuanya percaya banget.
Tahayul. Tuyul dipercaya. Mana ada tuyul di pondok pesantren Kunanta? Heran.
Ulala. Ternyata positif nggak salah juga ya. Emang bener ada tuyul di Kunanta ini.
Mas Fahri kenapa? Ini lo bulu hidungku merinding. Lui.
Biasanya kalau kayak gini bakal datang hawa jahat.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya toh. Ustazah Jihan, saya.
Dengan modus permen lollipop berbentuk lope.
Itu merenggut perhiasan sampai kehormatan loh.
Hati-hati.
Hati-hati, hati-hati. Udah saya kasih tahu berkali-kali kali kali.
Sampai Kalisedane itu yang di Bogor. Saya kasih tahu bahwa hati-hati kalau.
Berdua-duaan dengan yang bukan muhrim.
Sebab yang ketiganya itu udah pasti.
Ya pas dong kalau kayak gitu.
Tiga kan? Iya. 1, 2, 3.
Saya bukan setan.
Duh, jadi keceplosan saya.
Wah, ini nggak bisa dibiarin nih.
Dari tadi tuyul mulu diomongin.
Sepertinya wabah tuyul sedang marah di pondok pesantren Kunanta ini.
Ustadz Fahri, sepertinya masalah ini perlu dikelitikin.
Gara-gara tuyul otak saya jadi terkontaminasi.
Ngomong jadi belepetan deh.
Udah kalau gitu sekarang.
Ustadz Fahri aja yang duluan nyelidikin ya.